Indonesia menempatkan dua wakilnya di partai puncak turnamen Indonesia Open 2018.
Di nomor ganda campuran juara Indonesia Open 2017.
Tontowi Ahmad Liliana Nasir melaju ke final setelah menang dari pasangan Indonesia.
Menghadapi seniornya di Pelatnas Cipayung.
Hafiz Gloria sempat memberikan perlawanan sengit di game pertama.
Namun keunggulan pengalaman membuat juga Owi Butet mampu unggul 21.
Di game berikutnya, Owi Butet tidak memberikan kesempatan bagi lawannya untuk berkembang.
Ganda nomor satu dunia ini pun memastikan melaju ke final setelah menutup game kedua dengan kemenangan 21.
Sementara itu di nomor ganda putra,
Kevin Sanjaya Marcus Fernaldi Gideon juga sukses mengikuti jejak Owi Butet setelah mengalahkan Fajar Alfian Rian Ardianto.
Pertarungan dua ganda putra terbaik Indonesia yang dipersiapkan untuk turun di Asian Games ini berlangsung menarik.
Kecepatan yang dimiliki Kevin Marcus sebenarnya mampu diimbangi oleh Fajar Rian.
Namun kesalahan sendiri.
Yang kerap dilakukan Fajarian ditambah kematangan bertanding dari Kevin Marcus.
Membuat Kevin Marcus akhirnya menang dua game langsung 21-13 dan 21.
Saat ini Erlangga Wisnuaji di Istora Senayan, Angga Owi Butet akhirnya maju ke final.
Pantauan Anda tentang menuju final nih, pertandingannya akan seperti apa?
Ya, Hanum, memang dua All Indonesian semifinal yang terjadi hari ini membuat Indonesia.
Memastikan dua wakilnya maju ke partai final turnamen Indonesia Open yang akan berlangsung hari Minggu besok.
Kalau tadi Anda bertanya bagaimana pertandingan antara Owi Butet melawan Hafiz Faisal dan Owi Butet.
Memang pertandingan antar rekan senegara ini sebenarnya keduanya sudah saling mengetahui kelemahan masing-masing.
Namun keunggulan pengalaman dari Owi Butet akhirnya mampu menghentikan perlawanan dari Hafiz Faisal dan Gloria Wijaya.
Yang menarik adalah di partai final.
Yang akan berlangsung esok, Owi Butet yang juga merupakan ganda unggulan pertama di turnamen ini.
Akan bertemu dengan ganda campuran Malaysia Chan Peng Soon dan Goh Liu Ying.
Partai antara Owi Butet versus Chan Peng Soon Goh Liu Ying ini merupakan adalah ulangan dari partai final.
ganda putra olimpiade brazil dua ribu enam belas lalu di mana saat itu owi butet keluar sebagai pemenang dan merebut medali emas
dan kalau kita lihat owi butet yang ini akan berlangsung esok owi butet yang juga merupakan ganda unggulan pertama di turnamen ini akan bertemu dengan ganda campuran malaysia chan pengsun dan goh liu ying
Kita berbicara mengenai rekor pertandingan antar keduanya. Rekor juga memihak kepada Owi Butet.
Di mana dari 10 kali pertemuan yang sudah mereka jalani, Owi Butet memenangkan 9 dari 10 pertandingan yang sudah dijalani.
Apalagi esok Owi Butet tampil di depan hadapan pendukungnya sendiri yang pastinya akan memadati Istora Senayan Jakarta.
Dan satu lagi nomor final Indonesia akan mengirimkan wakilnya yaitu lewat Kevin Sanjaya dan Marcus Fernaldi Gideon.
Di partai final Kevin Marcus ini akan bertemu dengan ganda Jepang unggulan nomor 7 Takuto Inoue dan Yuki Kaneko.
Kans untuk Kevin Marcus untuk menjadi juara di turnamen Indonesia Open ini juga sebenarnya cukup besar.
Karena dari rekor pertemuan keduanya, dari tiga kali pertemuan Kevin Marcus selalu menang dari tiga kali pertemuan yang sudah mereka jalani.
Dan terakhir kemenangan yang diraih Kevin Marcus diraih di tahun lalu, di tahun 2017 di final Jepang Open.
Dan usai pertandingan semifinal tadi, ganda Jepang ini juga sempat berbicara di dalam konferensi pers bahwa mereka dalam motivasi yang cukup tinggi untuk membalas kekalahan dari Kevin Marcus di final Jepang Open tahun lalu.
Apalagi saat itu mereka dipermalukan di depan publiknya sendiri di Jepang.
Nah, tentunya menarik kita tunggu bagaimana pertandingan final di nomor ganda putra antara Kevin Marcus dan Takuto Inoue dan Yuki Kaneko yang akan berlangsung.
Hari Minggu besok.
Dan satu lagi informasi bahwa dengan lolosnya dua wakil Indonesia di final turnamen Indonesia Open ini.
Berarti Indonesia sebenarnya berpeluang untuk mengulang prestasi yang diraih 10 tahun lalu atau tahun 2008.
Di mana saat itu Indonesia juga mampu meraih dua gelar juara lewat nomor tunggal putra dan nomor ganda putri, Hanum.
Baik Angga, kita nantikan kemenangan putra-putri Indonesia di kancah Indonesian Open.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Senayan, Jakarta.